Kita ke informasi selanjutnya, Menteri Pertanian Republik Indonesia Syahrul Yasin Limpo.
Mengikuti pertemuan khusus Menteri Pertanian kelompok negara G20 yang digelar secara virtual atau daring.
Acara yang dipimpin oleh Menteri Lingkungan Hidup, Air dan Pertanian Kerajaan Arab Saudi ini.
Membahas dampak pandemi virus corona atau COVID-19 terhadap keamanan pangan dan gizi negara-negara di dunia.
Khususnya kelompok negara G20.
Dalam pertemuan ini, Syahrul Yasin Limpo menyampaikan pernyataan mengenai tujuan kebijakan pangan Indonesia selama pandemi COVID-19.
Menurutnya, kebijakan pertanian Indonesia diarahkan untuk memastikan tetap berjalannya produksi dan distribusi produk pangan.
Sebagai bahan makanan pokok di Indonesia serta untuk melindungi kelompok yang rentan seperti petani skala kecil.
Yang paling penting di dalam menyikapi COVID-19 ini.
Pertanian tetap harus diaktifkan karena ketahanan pangan adalah bagian dari solusi menghadapi COVID-19.
Oleh karena itu, bagi Indonesia, kita sudah kemukakan bahwa kita berharap semua distribusi pangan yang ada di dunia.
Tidak boleh terhambat sedikit pun, dan ini harus kita jaga bersama dengan organisasi-organisasi yang terkait dengan organisasi dunia yang lain.
Baik FAO maupun WTO.
Bersama-sama menjaga sehingga supply chain dunia, terutama antara negara G20, bisa terjaga dengan baik.
Indonesia juga mengajak negara-negara anggota G20 dan organisasi internasional untuk membangun solidaritas global.
Untuk memastikan keamanan pasokan pangan dan transfer teknologi.
Khususnya teknologi produksi pangan serta mengurangi hambatan perdagangan antar negara selama pandemi COVID-19.